Persaingan menuju kursi DKI 1 semakin memanas.
Persoalannya bukan nomor satu atau nomor dua.
Tiga calon wakil gubernur pun angkat bicara tentang visi mereka untuk memajukan Jakarta.
Kan kita ingin bangsa yang sejahtera, adil, dan makmur.
Bagaimana kerjasama mereka dengan calon gubernur masing-masing?
Saya dengan Pak Ahok itu kan pasangan ya, berarti harus saling melengkapi.
Saksikan spesial interview Silviana Murni.
Sabtu 7 Januari.
Minggu 8 Januari.
Senin 9 Januari jam 9 malam di CNN Indonesia.